Selanjutnya Teteh Zara dan DRK.
Kami silakan. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Selanjutnya.
Selanjutnya kami undang.
Papap Syarif, kami silakan.